Salah satu jasad warga Desa Nele, Kecamatan Adonara Timur bernama Lambert ditemukan warga.
Di pesisir pantai Minggu pagi. Banjir bandang juga menyebabkan asrama Koramil Adonara dan
Polsek Adonara di Waiwerang hancur. Puluhan kendaraan pun rusak dan hilang di bawah banjir.
Ke laut. Sementara di Kabupaten Lembata, sejumlah rumah warga di Desa Wawala, Lewotolok, Tanjung
Batu dan Napasabok, Kecamatan Ile Ape hancur diduga diterjang banjir yang berasal dari puncak gunung.
Ile Ape. Dicuplik dari program CNN News Hour, Kepala BPBD Flores Timur Alphonse Hadabetan menyebut
Setidaknya 70-an rumah warga rusak diterpa banjir bandang. Jalur darat yang terputus pun
Membuat evakuasi sulit dilakukan. Ya, ini ada berapa kepala keluarga, Pak, yang terdampak?
Kalau di.
Waiburak, Kecamatan Adonara Timur, berdasarkan laporan sementara itu sekitar 30-an rumah, dan di
Di Desa Lamanele, Kecamatan Ile Boleng, sekitar 40-an rumah.
Terputusnya jalan atau akses transport darat secara total sehingga kami agak kesulitan untuk.
Mobilisasi peralatan untuk evakuasi. Sementara melalui laut.
Cuaca masih belum bersahabat, hujan dan badai masih terus berlangsung, tapi kita harus.
Paksakan lewat laut dalam perjalanan. Untuk update terakhir data korban, kami masih menunggu.
Laporan dari tim yang sebentar lagi semoga sudah sampai di tujuan. Kondisi.
Siklon tropis yang menyebabkan hujan deras dengan angin kencang juga membuat jembatan.
Yang melintasi Sungai Benanayan di Kabupaten Melaka yang berbatasan dengan Timor Leste patah dan tak dapat digunakan.
Akibatnya, masyarakat di 4 kecamatan terisolasi. Banjir juga menyebabkan ribuan rumah di Malaka terancam.
Banjir. Kondisi siklon tropis ini diperkirakan akan berlangsung selama 3 hari ke depan. Tim Liputan CNN Indonesia.